Korupsi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo terungkap.
Ada tawar-menawar permintaan auditor Badan Pemeriksa Keuangan.
Kepada Kementerian Pertanian senilai 12 miliar rupiah.
Uang ini sebagai pelicin agar Kementan mendapat opini wajar.
Tanpa pengecualian dalam program lumbung pangan atau food estate.
Menurut Sesditjen Prasarana dan Sarana Pertanian Hermanto,
Awalnya auditor BPK meminta uang 10 miliar rupiah.
Namun naik menjadi 12 miliar rupiah.
Uang diminta untuk mengubah penilaian BPK terhadap Kementerian Pertanian.
Yang dipimpin SYL atas masalah food estate.
Pihak Kementan menyanggupi senilai 5 miliar rupiah.
Yang uangnya diperoleh dari vendor Kementan.
Kementerian Pertanian pun mendapat opini wajar tanpa pengecualian.
Atau WTP dari penilaian BPK.
NKRI. Yang ada.
Temuan dari BPK terkait dengan put.
Sekitar 5 M atau berapa gitu.
Selang berapa lama kemudian keluar opininya?
Jaksa KPK Meliar Volmar Simanjuntak menyebut pemeriksaan soal penilaian WTP Kementan.
Untuk membantah keterangan Syahrul Yasin Limpo di sidang-sidang sebelumnya.
Dari fakta persidangan terungkap adanya permintaan uang untuk memuluskan penilaian.
Bahwa ternyata WTP itu muncul dikarenakan ada beberapa kronologis.
Di antaranya dari fakta persidangan tadi yang kita lihat dari saksi menjelaskan.
Ada permintaan-permintaan uang dari pihak BPK.
Itu dengan sendirinya menjawab ataupun membantah ataupun mengkonter.
Kenapa kemarin selalu Pak Yasin Limpo menampilkan saya punya
Penghargaan, saya WTP dan sebagainya.
Kita tunjukkan faktanya di persidangan.
Ada hal-hal di balik itu yang bisa mencapai itu.
Nanti masih ada beberapa saksi lain lagi yang berkaitan hal itu.
KPK akan mengembangkan fakta-fakta yang muncul dalam persidangan.
Yang menjerat mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri bilang hal tersebut akan dilakukan.
Jika sidang sudah usai dan keterangan saksi sudah menjadi fakta hukum.
Memang begini, banyak fakta-fakta yang menarik saya kira dalam persidangan.
Terdakwa Pak Syahrul Yasin Limpo ya.
Dan tentu semua faktanya sudah dicatat dengan baik oleh tim jaksa.
Tadi juga kami sempat diskusi terkait ini dengan tim jaksa.
Sekali lagi nanti pengembangan-pengembangan lebih jauhnya adalah
Ketika proses-proses persidangan selesai secara utuh.
Sehingga konfirmasi dari saksi-saksi lain menjadi sebuah fakta hukum gitu ya.
Secara teknis, tim jaksa tentu berikutnya akan menyusun laporan persidangan.
Ataupun laporan penuntutan gitu ya.
Secara berjenjang gitu ya.
Itulah sebagai dasar nanti pengembangan perkara.
Yang fakta-faktanya muncul dalam proses persidangan.
Kalau dalam proses penyidikan kan laporan pengembangan penyidikan.
Sehingga bisa kemudian menetapkan pihak lain dalam pertanggungjawabannya.
Tapi dalam proses-proses di persidangan memang.
Laporan perkembangan penuntutan nanti akan disampaikan ketika semuanya setelah selesai.